Lebih dari 300 kapal milik Pelni dan swasta disiapkan untuk mengangkut sekitar 2,4 juta pemudik pada Lebaran tahun ini.
Pemudik diminta memesan tiket jauh-jauh hari untuk menghindari penumpukan antrian tiket di pelabuhan.
Karena pemudik kapal laut naik 16,5% dibandingkan tahun lalu.
Direktur Perkapalan dan Kepelautan Dirjen Hupla Kementerian Perhubungan Hartanto menjelaskan hal tersebut di Semarang pada Kamis siang.
Lebih dari 300 kapal itu termasuk 68 kapal milik Pelni yang terdiri dari 26 kapal besar dan 42 perintis.
Pelni juga menyediakan satu kapal untuk mudik gratis.
Hartanto meminta calon pemudik segera memesan tiket secara online guna menghindari penumpukan antrean tiket di pelabuhan.
Sebab jumlah pemudik tahun ini meningkat 16,5% dibandingkan tahun sebelumnya. Dari 2,06 juta menjadi